Saya tadi ada pertemuan dengan Pak Prabowo, bukan di 04 atau 06 Kertanegara, bukan di sini.
Tapi di tempat lain berlangsung sekitar 25 menit.
Isinya adalah pertama, bahwa pertemuan dengan Pak Jokowi 13 Juli kemarin itu sama sekali tidak.
Berdiskusi, bermusyawarah, tukar pikiran mengenai power.
Sharing mengenai pembagian kursi, mengenai hal-hal yang mungkin kita sangka telah terjadi.
Jadi ini firm, tidak ada pembicaraan mengenai siapa, dapat apa, bagaimana, kapan, dan lain sebagainya.
Jadi hanya betul-betul pertemuan dua tokoh yang intinya supaya tidak ada lagi cebong.
Dan kampret ya, sehingga yang ada tinggal cebong bersayap.
Artinya sudah akur gitu ya.
Nah, karena itu saya tanya lantas bagaimana what's next? Ya.
Nah, beliau mengatakan, Pak Amin, saya sudah mengemukakan pendapat saya ya di Instagram beliau.
Anda sudah tahu semua di sini ya.
Dan komitmen Pak Prabowo.
Tentang cita-cita yang sudah dikatakan berkali-kali di dalam berbagai kesempatan pada saat kampanye.
Sampai sekarang pun alhamdulillah masih istiqomah, masih konsisten.
Nah, kalau ada tambahan, kalau tidak salah Rabu malam itu memang Pak Prabowo akan mengundang Dewan Pembina Gerindra.
Untuk musyawarahkan what's next tadi.
Nah, yang kedua, ini saya bocorkan ya, saya sampaikan ya, supaya Anda tidak curious ya.
Bahwa menurut beliau yang namanya rekonsiliasi itu memang betul-betul harus objektif.
Kemudian peta ke depan, lantas mapping, political map-nya itu bagaimana.
Kalau memang betul.
Untuk kedaulatan pangan, kedaulatan energi, kedaulatan air, memperkuat ketahanan bangsa, perbaikan kekuatan militer dan lain-lain.
Kemudian pro pada rakyat, pro pasal 33 Undang-Undang 45, maka semua bisa dipertimbangkan.
Kalau mau rekonsiliasi dan tentu ya kekuatannya seperti terefleksikan di dalam hasil menurut versi KPU.
Yang didukung oleh MK. Ya. Paling enggak.
Kalau betul ya. Nah, kalau tidak itu namanya kooptasi ya, tentu itu tidak akan bisa.
Dan jelas sekali akan memilih menjadi oposisi yang bertanggung jawab, demokratis, terbuka, santun, etis, etikal juga ya.
Kemudian juga namanya apa? Faithful, apa namanya, loyal dan objektif ya.
Saya kira kita tunggu saja hasil dari Dewan Pembina.
Sementara saya sendiri berpendapat sebaiknya memang ada oposisi yang relatif tangguh di parlemen.
Ya, saya akan mengulangi, karena kalau demokrasi nggak ada oposisi nanti menjadi sirna.
Jiwa demokrasi menjadi hilang.
Tidak usah kita besar-besarkan, ini masalah sangat remeh-temeh.
Hanya masalah pembagian kekuasaan, siapa yang berkuasa, siapa yang mengontrol, siapa yang di luar, siapa di dalam gitu.
Ini jauh lebih mudah daripada hal-hal yang pernah kita alami sebagai bangsa pada masa lalu.
Jadi hanya itu.
maaf pak randa terkesan agak lama
Anda terkesan.

Karena saya
pak bianti dikonsultasi berarti tadi pak prabowo itu memang menurut dunia terdepan untuk tetap ada di oposisi cepat cepat
Kalau rekonsiliasi itu artinya kooptasi bagi menteri simbolik untuk apa? Ya.
Nah, jadi saya ulangi lagi, saya ulangi lagi.
Yang pidato politiknya Pak Jokowi itu.
Di Sentul ya, kalau nggak salah.
Memang sedikit membuat kita mengernyitkan dahi gitu ya.
Mengapa tidak ada, cuma ada Pancasila, tapi nggak ada UUD 45-nya.
Jadi terus akan bangun infrastruktur, terus akan investasi besar-besaran dan lain-lain.
Kita ini keluarga besar.
Mengapa nggak duduk bersama?
Jadi kalau memang betul-betul mau rekonsiliasi itu tidak seperti ini ya.
Saya sekali kalau saya loh ya, please ya sebaiknya ada oposisi di parlemen.
Yaitu partai-partai yang selama ini mendukung adil makmur itu lebih indah.
Dan ini biasalah.
Jadi tidak usah lantas secara mutlak harus dipertahankan.
Berputar, kekuasaan berputar, jadi ini enteng-enteng saja lah ya.
Saya kira itu aja lah.
Relawan.
Kepada relawan ya jangan salah tangkap. Ya.
Saya Ketua Dewan Pembina BPN. Ya.
Saya saudara relawan yang saya cintai seluruh tanah air.
Jadi Anda juga jangan terperangkap oleh hoax-hoax ya.
Oleh halusinasi.
oleh imajinasi yang lain ya
Oleh imajinasi yang berlebihan ya.
Prabowo yang sekarang adalah yang dulu juga gitu.
Jadi memang ini kebesaran jiwa Pak Prabowo gitu.
Tapi jangan pernah menyangka bahwa ada kompromi yang kemudian menggadaikan prinsip itu.
Itu saya jamin.
Ya, tapi bahwa semua berjalan secara konstitusional demokratis.
Tidak mungkin akan ada hal-hal yang kemudian menimbulkan huru hara dan lain-lain. Sekian, terima kasih. Udah. Pak, terakhir dong, Pak. Ya. Tadi dalam pertemuan dengan Pak Prabowo, apakah Pak Prabowo menyampaikan akan ada pertemuan lanjutan dengan pihak Pak Jokowi atau dari Sama sekali belum perlu ada.
Jadi ke dalam kita lihat dulu lah perkembangan. Yang jelas.